Sementara itu, Saudara, pelayanan penerbangan di Bandara Internasional Sam Ratulangi masih ditutup.
Operasional bandara ditutup karena dampak erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Berdasarkan pantauan di Bandara Internasional Samratulangi Manado,
Pelayanan penerbangan masih ditutup sementara waktu.
Hal ini berdasarkan Otoritas Bandara Wilayah 8 Manado.
Berkoordinasi langsung dengan Airnav Indonesia Cabang Manado.
Pelayanan penerbangan di Bandara Sam Ratulangi ditutup.
Karena dampak semburan debu vulkanik erupsi Gunung Ruang di Sitaro.
Berdasarkan informasi dari pihak Angkasa Pura I Bandara Samratulangi Manado,
Pelayanan penerbangan tiba dan berangkat akan berlangsung pada pukul 18 waktu Indonesia Tengah.
Sambil melihat perkembangan dampak erupsi Gunung Ruang.
Pasca erupsi Gunung Ruang, Pelabuhan Manado tetap beroperasi.
Namun, situasi pelabuhan saat ini masih sepi penumpang maupun pengunjung.
Akan disampaikan langsung jurnalis Kompas TV Doni Arai.
Langsung dari Bandara Sam Ratulangi.
Doni, untuk kondisi Bandara Samratulangi yang sempat ditutup karena dampak erupsi,
Saat melaporkan ini saya harus menggunakan masker.
Karena berdasarkan dari paper test di Airside Bandara Samratulangi Manado,
Masih terdata ada sebaran abu vulkanik Gunung Api Ruang yang menyebar.
Di kawasan udara Bandara Samratulangi Manado.
Dan berdasarkan dari hasil paper test tersebut,
Pihak komite bandara yang terdiri dari otoritas bandara.
Kemudian dari pihak Airnav dan pihak Angkasa Pura bersama dengan BMKG.
Memutuskan untuk memperpanjang penutupan Bandara Internasional Samratulangi.

Dan dari kebijakan penutupan ini.
Pihak bandara harus membatalkan.
Ada sebanyak 47 penerbangan.
Baik yang berangkat maupun yang akan tiba di Bandara Samratulangi Manado.
Atau ada sekitar 6.000 lebih penumpang yang harus mengurungkan niatnya terbang.
Berangkat ataupun menuju ke Bandara Samratulangi Manado.
Dan hari ini dari pantauan kami di Bandara Samratulangi Manado,
Banyak penumpang yang datang ke bandara untuk menanyakan status penerbangan mereka.
Dan pihak bandara ini sekarang ini di belakang kami ini.
Telah membuka dari Kamis kemarin itu layanan untuk para penumpang.
Banyak penumpang hari ini yang melakukan reschedule penerbangan.
Dan ada juga yang melakukan refund atau pengembalian tiket. Paskalis.
Oke, ini ada 47 penerbangan masih terdampak di Bandara Samratulangi.
Lalu untuk penyisiran lalu juga evakuasi warga yang dilakukan oleh Basarnas Manado.
Sejauh ini seperti apa, Doni?
Paskalis dan saudara, untuk hari kemarin hingga hari ini fokus dari pemerintah setempat.
maupun tim Basarnas dan tim bantuan lainnya fokus untuk evakuasi warga.
Dari kemarin itu tim Basarnas melakukan penyisiran evakuasi di wilayah radius 6 km.
Dari puncak Gunung Ruang di Tagulandang, karena status untuk Gunung Ruang itu
Masih dalam status level 4 awas.
Jadi data yang kami peroleh ada sekitar 11 ribuan warga di Tagulandang.
Yang harus dievakuasi atau diungsikan jauh dari Gunung Ruang.
Dan pihak Basarnas juga telah melakukan penyisiran dan evakuasi.
Hingga hari ini para warga ada yang dievakuasi jauh dari Gunung Ruang.
Walaupun masih berada di seputaran Pulau Tagulandang dan ada juga warga.
Yang diungsikan ke wilayah-wilayah seperti di Kota Bitung, Manado maupun di Likupang.
Kabupaten Minahasa Utara, Paskalis.
Baik, terima kasih Doni Arai, laporan Anda langsung dari Manado, Sulawesi Utara.